Saudara, petugas penyelenggara ibadah haji atau PPIH Arab Saudi memastikan Bandara Amir Muhammad bin Abdul Aziz Madinah siap menyambut kedatangan jemaah calon haji Indonesia kloter pertama.
Pihak bandara juga telah menyiapkan 4 gate atau pintu kedatangan.
PPIH Arab Saudi, daerah kerja bandara mengecek Bandara Amir Muhammad bin Abdul Aziz atau ALMA di Madinah, Arab Saudi pada Sabtu siang.
Pengecekan dilakukan untuk memastikan fasilitas, sarana prasarana, dan jalur atau rute yang akan dilalui jemaah haji Indonesia siap digunakan.
Di hari yang sama juga akan berdatangan.
Jemaah Haji Indonesia Kloter 2 hingga 2.
Bandara AMA juga telah menyiapkan 4 gate atau pintu kedatangan untuk jemaah haji Indonesia, yakni gate fast track, gate internasional khusus wisatawan, gate internasional khusus haji, dan gate zero.
Petugas haji juga memastikan bandara aman, siap dilewati oleh jemaah lansia dan disabilitas dengan adanya kursi roda dan rute khusus disabilitas.
Untuk penanganan lansia kami sudah mulai sejak dini, dari mulai penjadwalan ya, di mana kami sudah menyiapkan jadwal kedatangan jemaah haji setiap harinya.
Dan di dalam jadwal tersebut sudah kami masukkan jumlah lansia pada setiap kloternya.
Sehingga bagi para petugas yang melayani jamaah melalui pintu-pintu keluar di Bandara Arab Saudi ini sudah tahu setiap kloter ada berapa jamaah lansia dalam kloter tersebut.
Dan tentunya kami juga sudah menyiapkan alat-alat dukung untuk melayani lansia tersebut ya.
Di antaranya adalah kursi roda yang kami standby-kan di setiap pintu-pintu keluar dari jamaah haji.
Di Madinah, petugas penyelenggara ibadah haji atau PPIH Arab Saudi sudah siap menyambut para tamu Allah.
Ada sebanyak 365 petugas yang sudah siap membantu para jemaah.
Sebanyak 7.200 jemaah haji Indonesia diberangkatkan dari tanah air pada Minggu 12 Mei.
Para jemaah haji Indonesia akan ditempatkan di 106 hotel berkelas.
Lokasi hotel sekitar 50 meter dari Masjid Nabawi, Saudara.
Jemaah juga dapat mencapai Masjid Nabawi dengan berjalan sekitar 5 menit.